Pemprov DKI Jakarta membantah tudingan yang mengatakan pihak pengusaha tidak dilibatkan dalam proses penetapan kenaikan upah minimum Provinsi DKI Jakarta tahun 2022.
Pemprov DKI tidak akan merevisi UMP 2022, namun memberi kelonggaran bagi perusahaan yang industrinya tidak mengalami pertumbuhan selama pandemi.
Kepala Dinas Ketenagakerjaan Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta, Andriansyah, Yang sudah ditetapkan kewenangan wajib. Selanjutnya,
Ketika menghadiri rapat kerja dengan Komisi B DPRD DKI Jakarta.
Pada Senin siang mengatakan semua unsur dalam Dewan Pengupahan telah diundang dalam rapat.

Revisi kenaikan upah minimum provinsi atau UMP DKI Jakarta.
Sebesar 5,1% pada tahun 2020.
Andri menjelaskan meski tidak akan melakukan revisi terhadap kenaikan UMP yang tertuang dalam surat keputusan Gubernur nomor 1517 tahun 2022.
Di dalam SK tersebut diberikan kelonggaran bagi perusahaan-perusahaan yang industrinya tidak mengalami pertumbuhan selama pandemi COVID-19.
Dengan keluarnya surat keputusan Gubernur DKI Jakarta ini,
Maka upah minimum Provinsi DKI Jakarta. Unsur Dewan Pengupahan.
Pada 2022.
Menjadi sebesar Rp4.641.854.
Kenaikan ini didasarkan pada proyeksi pertumbuhan ekonomi oleh Bank Indonesia, Bappenas, dan rilis dari BPS.
Tim Liputan CNN Indonesia.